Di balik kemegahan gedung bertingkatnya, Jakarta menyimpan banyak cerita.
Bukan sekedar penanda, hutan beton di ibu kota ini juga memberi penghidupan warga sekeliling dengan caranya sendiri.
Seperti yang diunggah akun @yusufaprilia.
Sudah bertahun-tahun ia dan teman-temannya membeli minuman yang diantar dari balik tembok kampusnya.
Sebuah lubang menjadi satu-satunya akses untuk memesan, mengambil minuman, dan membayar.
Karena hanya sebuah lubang sekepalan tangan, warganet pun penasaran dengan sosok penjual.
Di wilayah Kampung Kebalen, Kelurahan Senayan, Jakarta Selatan ini.
Sebuah warung tengah menjadi buah bibir karena cara jualannya tidak biasa.
Nah, fenomena unik di tengah kota masih ada warung dengan sistem kerekan.
Karena tidak ada akses langsung menuju permukiman, sehingga pihak warung masih ingin mendapatkan untung dari pembelian yang ada di seberang.
Kemudian dibuatlah kerekan seperti ini.
Dan tidak hanya satu warung, ada beberapa warung di belakang sana dengan sistem yang sama.
Ember yang dipasang ini untuk mengantarkan uang kita, kemudian juga ember ini jadi
kita coba pesan ya
untuk melihat warung ini kita harus mengambil pesan dari tempat yang kita pesan
Kita coba pesan ya.
Untuk melihat menunya ada di banner warung.
Beberapa warung lain meletakkannya di ember.
Setelah sudah menentukan pilihan makanan, langsung pesan saja.
Komunikasi dengan penjual hanya dengan melantangkan suara saja.
Ibu mau pesan makan.
Terlebih dahulu, letakkan uang di ember untuk membayar.
Selanjutnya, penjual akan mengantarkan pesanan sekaligus kembaliannya.
Pertama harganya murah.
Enak juga dan banyak sih.
Karena apa ya, simple ya.
Soalnya makan di tempat sini agak-agak susah.
Maksudnya yang cepat aja, yang praktis aja.
Karena di bawah tuh agak mahal, jadi agak murah dikerekan aja.
Sebenarnya ada juga sih di bawah di B2.
Cuman harganya bisa 2 kali lipat dari ini.
Jadi yang enak di kantong.
Supaya tidak penasaran, saya pun mencoba mampir ke salah satu warung melihat kesibukan sang penjual.
Dari titik ini, saya menggunakan kendaraan roda 4 menuju Gang Kebalen 7, Kelurahan Senayan, Jakarta Selatan.
Sampai di titik tujuan, rupanya saya harus lanjutkan perjalanan dengan jalan kaki.
Cukup jauh melewati gang permukiman di Kampung Kebalen.
Warung makan Bu Neneng sudah ada sejak lebih dari 10 tahun lalu.
Sebelumnya, para pelanggan yang merupakan karyawan perkantoran sekitar bisa makan langsung di warung.
Sebab pada saat itu masih ada jembatan di sekitar area ini.
Awalnya tadinya kan ada jembatan tuh.
Terus diputus, akhirnya pakai ini alternatif tali.
Langganan banyak yang bingung mau makan.
Ntar kalau makan gimana dong Bu Nenek?
Eh,
Ya udah muter aja.
Muter pada kejauhan, Kak.
Udah keburu lapar.
Siapa sangka, cara tradisional ini justru mengundang para pembeli dari berbagai kota penyangga Jakarta.
Sehingga dalam sehari, perolehan penjualan yang diterima pemilik warung mencapai 1 hingga 2 juta rupiah.
Pertama bikinnya saya nggak kayak gini, Kak.
narik kayak mau ngasih semen terus
Narik kayak mau ngasih semen tuh.

Ini dari situ lihat orang kalau mau narik semen kan buat ngecor, begitu tadinya.
Tapi capek. Akhirnya ya udah begini, dirubah dari tiang ke tiang.
Warung Pok Neneng ini sendiri buka dari pukul 8 pagi hingga malam hari.
Dalam sehari, Poneneng bisa masak berkali-kali karena tingginya permintaan.

Kalau sistem kereknya ini sederhana.

Kalau mau ngantar ke sana, tinggal kita tarik.

Tapi kalau mau ngambil dari sana, tinggal kita mundurin.
Supaya isi makanan atau uang yang sudah ada di dalam ember tidak jatuh.
supaya isi makanan atau uang sudah ada di lamp ember tidak jatuh
Nah, sudah terjawab rasa penasaran akan kesibukan di dapur warung kerek.

Saya mengembalikan tenaga mencicipi salah satu menu dari warung kerek yang dikatakan enak oleh para pelanggan.
Satu porsi makanan saya ini hanya Rp15.000.
Sudah termasuk dada ayam yang besar, nasi yang cukup banyak, gorengan, dan es teh manis.
Menurut saya ini yang jadi daya tarik adalah sambalnya.
Karena rasanya pedas, jadi bikin pengen terus ngunyah dan juga nambah.
Apalagi porsinya juga banyak, ayamnya besar, ditambah juga harganya murah meriah.
Sehingga mungkin ini yang jadi salah satu faktor para pembeli untuk datang lagi.
Di tengah kemudahan aplikasi pesan antar makanan, ternyata sejumlah pedagang makanan masih bertahan dengan cara tradisional.
Lebih cepat dan praktis menjadi salah satu alasan metode ini terus eksis hingga sekarang.
Putifan Fudi, Andika Marianto, Jakarta.